Anjing gede tuh manja banget, heran dah.
Cukup sih yang ini, tinggal kita bersihin.
Tadi kan agak-agak wah gitu.
Oke, bentar ya. Mau makan?
Lucu-lucu banget ya pemirsa. Ada jenis.
Corgi, Pug, Beagle, Beacon Fries, sampai yang
Sebesar saya, Alaskan Malamute. Memelihara.
Satwa salah satunya anjing, selain bisa.
Untuk membantu menjaga rumah, bisa juga.
Untuk teman bermain yang dapat mengurangi.
Eits, tapi hewan peliharaan Anda juga.
Perlu perawatan ya pemirsa. Selain agar
Tetap bersih dan wangi, perawatan perlu.
Agar satwa kesayangan tidak terjangkit.
Kutu, jamur, atau bahkan stres yang bisa.
Menyebabkan sakit. Dan saat ini saya
Berada di salah satu toko hewan.
Peliharaan di pusat perbelanjaan.
Kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Untuk menjadi perawat satwa anjing.
Jangan kenceng-kenceng gigitnya. Ini masih baru.
Numbuh gigi jadi gatel. Dan kalau setiap
Pagi atau sore itu bagusnya guguk.
Memang diajak main gak cuma di ruangan.
Berhasil. Dah, yuk ya, kita ke taman ya. Jangan.

Pelan-pelan ya. Aduh, aduh, kenceng banget.
Untuk anjing yang biasa berada di dalam.
Rumah, bermain di taman atau ruangan.
Terbuka dan mendapat sinar matahari.
Wajib dilakukan setiap hari. Selain
Mendapat vitamin D dan kalsium yang akan.
Terserap oleh tubuh, sinar matahari juga.
Akan mencegah anjing menjadi lembab yang.
Berpotensi akan menjadi jamur atau.
bakteri penyebab penyakit kulit jangan minta jauh ya dia itu selalu menolong anaknya yang berpengaruh dengan jariuh
Juga membuat peliharaan.
Semakin dekat dengan kita.
Jagain mereka sambil ngurangin stres.
Sekarang ngajak mereka main juga bikin kita.
Jangan dibawa bolanya dong.
Waktu menjemur yang paling baik pukul 7 sampai 9 pagi.
Ya, bisa pilih jam 3 sampai jam 5 sore.
Jadi ketika diajak main juga pastikan
Hewan-hewan kesayangan Anda itu terhidrasi dengan baik.
Ini dikasihnya bisa air biasa.
Atau bisa juga air dingin biar lebih seger.
Ya udah habis dong.
Selama anjing-anjing dijemur,
Waktunya membersihkan kamar mereka.
Bagian dinding hingga lantai dibersihkan.
Dengan detail dengan cairan khusus.
Cepat mereka bobo.
Biar nggak ada kutu.
Soalnya kalau nggak bersih kan.
Kena pipisnya atau kena pupnya itu.
Bisa jadi penyakit tuh.
Kutu lah, entah rontok lah.
Bersihinnya harus benar-benar detail.
Tambahkan juga cairan desinfektan.
Untuk bagian terakhir membersihkan kandang.
Ingat ya, kalau bersihin kandang guguk itu.
Jangan sampai dia lembab.
Setengah manjat, setengah manjat dah.
Kalau nggak ntar dia bisa rontok.
Setelah dilap, jangan lupa.
Ganti air minum secara berkala.
Kalau lagi panas, ya kasihnya air dingin.
Biar dia terhidrasi dengan baik.
Tapi kalau lagi pagi-pagi atau sore-sore.
Air biasa juga nggak masalah.
Keluar kandang.
Kamu ntar shift sore baru boleh main.
Nah, minum dulu ya. Hei.
Aduh, baru bangun.
Kalau sedang sibuk dan tak sempat.
Merawat hewan peliharaan Anda.
Bisa juga memanfaatkan fasilitas hotel anjing.
Yang mudah ditemui di pusat-pusat perbelanjaan.
Seperti ini nih.
Oh ya, jangan lupa.
Pendingin udara harus selalu menyala ya.
Sebab kalau kepanasan, bulu anjing dapat rontok.
Anjing juga bisa muntah dan mudah sakit.
Jangan lupa diberi makan secara teratur.
Jumlah makanan bergantung besar anjing.
Kalau yang kecil seperti ini,
Sekali makan 80 gram.
Dan diberikan pagi dan sore.
Tapi kalau yang besar.
Sekali makan 250 gram makanan anjing.
Selain mengajak bermain dan membersihkan kandang.
Serta memberi makan.
Saya juga akan merawat anjing.
Mulai dari memandikan sampai memotong rambutnya.
Oh ya, sebelum dimandikan,
Di blow dulu ya.
Supaya tahu apakah ada kutu atau tidak.
Jadi tidak menularkan yang lain.
Kalau sudah aman, baru boleh dimandikan.
memandikan anjing dengan anjing yang berbulu putih

Memandikannya wajib menggunakan shampoo anti kutu dan anti jamur.
Tapi kalau anjing berbulu putih,
Bisa menggunakan shampoo yang mengandung whitening atau pemutih.
Agar bulunya bersih dan mengkilap.
Yuk, dongak yuk. Nah, good.
Kalau bagian kepala harus pelan-pelan.
Sambil dilus-lus gini biar nggak kaget. Ntar bubuk juga bisa sedih kan, jadi dia kalau sedih itu terus ngambek gitu loh.
Undung. Saya.
jadi kalau sedih
maka akan mengamuk
jadi kalau sedih
maka akan mengamuk
maka akan mengamuk

Di bagian kepala.
Doginya kadang kan nggak bisa.
Diem.
harus mandinya harus diamnya pelan pelan
air masuk di kuping
kupingnya bau gampang banget

Kalau cepat-cepatnya air kan masuk.

dia tidak tersenyum saja
dia mulai agak kagum
kita tidak bisa langsung buru buru ngeringin
dia tidak nyaman
Setelah
Sekitar 15 menit, waktunya.
Setelah kering dan tidak ada bagian bulu yang kusut.
Waktunya haircut atau potong rambut.
Potong pendek bulu bagian perut.
Kaki, dan dekat ekor agar tidak mudah kotor.
Kenapa sih bagian kaki itu harus dipotong juga semua gitu?
Soalnya kalau misalkan dia sampai panjang,
Jalan di lantai itu licin.
Gitu kan, jadi harus dibersihin bagian kolnya.
Perhatikan juga kondisi fisiknya.
Apakah ada bulu rontok atau gatal-gatal.
Kemudian lihat warna urinnya.
Apakah ada yang janggal?
Serta apakah ada perubahan aktivitas yang menurun.
Termasuk nafsu makannya.
Sebab, sama seperti makhluk hidup lainnya.
Bila ada gejala-gejala tersebut,
Berarti satwa kesayangan Anda.
Kemungkinan besar sedang sakit.
Jangan lupa potong kukunya juga ya.
Namun jangan potong terlalu dalam.
Karena dapat membuatnya terluka.
Bila kuku tidak rajin dipotong,
Kuku dapat patah, berdarah,
Atau bahkan tumbuh ke dalam.
Dan menyebabkan hewan kesayangan Anda merasa tidak nyaman.
Biaya perawatan untuk hewan peliharaan Anda memang tidak murah.
Untuk mandi hewan berkisar Rp150.000 sampai Rp400.000.
Itu belum potong rambut.
Sementara harga untuk hairstyle dimulai dari Rp280.000 sampai Rp600.000.
Tetapi perawatan tidak hanya berhenti sampai di situ.
Salah satu yang sedang hits adalah singing pool.
Atau kolam renang untuk anjing yang berkisar di angka Rp50.000.
Pegang buntut. Kenapa dibuntut, Bang?
Oh, pegang di buntut biar stabil.
Digendong begini nggak?

Oh ya, yuk.
Ada 4 anjing yang hari ini dijadwalkan untuk berenang.
Berenang secara teratur juga dipakai untuk terapi pada anjing.
Yang mengalami sakit atau cedera di bagian kaki atau hidroterapi.
Lepas pelan-pelan. Oke, good.
Saya jangan memaksakan ya.
Jangan menganggap semua anjing itu bisa berenang.
Enggak, harus diajarin pelan-pelan.
Dan kalau udah mulai capek diajak istirahat.
Mau sekali lagi ya?
Sekali lagi ya.
Sekali lagi ya, Ero ya.
Mengajak anjing berenang bisa membantu anjing tidak gampang sakit karena kaki terus menapak tanah.
Ini juga bisa jadi cara bonding yang bagus agar peliharaan tidak galak.
Dan kalau misalnya untuk yang mau punya doggy supaya bisa jinak gitu ya, kita training dari kecil.
Kalau misalnya apa yang mereka lakukan yang kita nggak suka, ya kita bilang aja no gitu.
Ya.
Dengan tegas gitu. Jadi sebenarnya doggy itu pintar.
Jadi dari cara intonasi kita ngomong no aja, sebenarnya mereka udah tahu dengan kita tatap mata mereka no.
Mereka udah tahu.
Untuk yang mau main dengan anjing yang lucu-lucu ini, tapi belum bisa memeliharanya di rumah karena keterbatasan waktu, tenang.
Banyak juga loh sekarang kafe kekinian yang menyajikan makanan dan minuman plus main dengan anjing-anjing ini.
Wih, makanannya juga tidak kalah lucu ya pemirsa.
Aneka cemilan di sini dibuat menyerupai mereka.
Buat weekend sambil santai.
Coklat dulu, ini ada coklatnya.
Cocok banget nih buat sama keluarga, sama anak mungkin, atau sama kerabat.
Bersantai sambil main sama gue. Oh, udah gue buka banyak.
Untuk biaya masuk tiap kafe yang bisa bermain dengan anjing berbeda-beda.
Kalau yang di tempat saya ini, minimal order Rp50.000 per orang selama 2 jam.
Kalau weekend dan hari libur, minimal order Rp70.000 per orang dengan waktu yang sama.
Dan semua hewan yang bermain dengan Anda juga sudah divaksin dari rabies sampai obat tetes kutu. Udah, udah, udah.
Nah, pemirsa kalau yang mau main ke sini jangan kasih makanan dari luar.
Belilah makanan dog food yang disediakan.
dan kalau ngasih makan jangan dari atas gini nih jangan nih
Karena, nah tuh.
Dia seakan-akan pakai mau gigit, tapi kalau ngasih dari bawah.
Selama waktu bermain, jangan lupa.
Ajak anjing untuk berinteraksi untuk mencegah stres pada hewan.
Sama seperti manusia, peliharaan juga suka yang namanya hadiah.
Bedanya kalau ini hadiahnya berupa cemilan atau snack time bila mengikuti arahan.
Jadi bagaimana? Tertarik memelihara satwa yang menggemaskan ini?
Atau cukup mampir ke kafe yang bisa bermain dengan anjing anjing lucu ini.
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.